Cuma demi harta? Demi uang yang akan dia keruk dari sini?
Kamu itu nggak punya hati sama
Sekali. Kamu tahu nggak sih, apa yang kamu lakukan itu? Itu bisa membuat
Mama dan Papa tambah hancur. Kak, aku benar-benar nggak ngerti maksud kakak. Aku nggak ngerti maksud.
Omongan kakak apa? Aku juga nggak tahu siapa laki-laki yang kakak maksud. Aku nggak kenal sama laki-laki itu, Kak. Cukup! Kamu itu... Kamar kamu itu ada di rumah saya. Siapa yang lebih berhak membongkar-bongkar kamar di rumah saya? Kenapa kamu nggak bilang kalau kamu udah dapat surat?
Dari ibu kandung.
kalo dia tulis surat mama gak peduli kok
Sama dia. Maksud Mama apa sih, Ma? Evita nggak tahu siapa ibu kandung Evita, Ma. Wanita yang menulis surat itu memang wanita yang mengaku sebagai ibu kandung Evita. Tapi Evita sendiri... Tapi udah, nggak usah diterusin, Mama nggak peduli kok.
Tapi satu hal yang harus kamu ingat.
Kalau kamu tetap mau tinggal di rumah ini.
Kamu jangan macem-macem.
Kita lihat belanjaan tadi yuk.
Kita nggak usah gubris dia, ya.
Kamu tahu nggak aku udah nungguin kamu di sini berapa lama?
Kamu pikir aku pembantu kamu?
Bambu kamu, kamu nyuruh aku tungguin kamu di sini.
Kamu jadi marah-marah sama aku sih?
Kamu pikir aku bisa keluar?
Seenak jidat aku apa?
Mamaku itu protektif banget, Bay.
Udah deh, kamu nggak perlu marah-marah.
Ada hal yang lebih penting yang harus kita bicarain.
Ada apa lagi sih?
Soal masalah itu kamu tenang aja.
Aku udah tahu jalan keluarnya.
Yang penting sekarang kamu kasih bagian aku.
One
Duit bagian aku.
Kamu jangan coba-coba nih.
Orang tua angkatnya Evita itu kaya banget.
Nggak mungkin dia ngasih duit ke kamu.
Cuma segini doang.
Sudah aku periksa tas kamu. Bayu.
Bayu, tas aku. Bayu, ini tasnya mahal.
Alah, semahal-mahalnya tas ini berapa sih harganya?
Bayi, tas itu tuh harganya 20 juta.
Bahkan kalau sekarang dijual.
Itu harganya masih tetap tinggi.
Mau dibawa ke mana?
Tadi kamu bilang kalau tas ini dijual,
Harganya masih tinggi kan?
Kamu tuh, kamu bener-bener ya, Bay.
Ini kan yang palsunya.
Kamu tuh keterlaluan banget ya.
Seumur umur aku baru punya sekali tas yang bermerek yang mahal.
Sania, kamu tuh nggak usah ngambek ya.
Di rumah siapa itu?
Lagian kamu juga bisa menikmati.
Kekayaan keluarganya Evita itu karena
Jadi wajar dong kalau aku minta bagian.
Aku minta pembayaran wajar.
Yang terpenting tuh sekarang ini.
Selama akting kamu sebagai adiknya Evita.
Meyakinkan keluarga mereka.
Kamu bisa mendapatkan tas mahal yang seperti itu?
Berapapun yang kamu mau.
Dan juga pendek.
Penampilannya tuh dia kayak.
Kayak preman gitu, Bu.
Itu kayak anak.
Nggak benar deh, Non. Seperti itu.
Aku yakin itu dia.
Laki-laki yang ngancem aku di kantor.
Kalau dia memang disuruh pura-pura.
Suruh menjadi anak nyonya dan tuan yang hilang, Non.
Kak Evita, kok aku nyelonong masuk gitu aja?
Kakak bisa kan ketok pintu dulu?
Kamu jangan pernah sebut aku dengan panggilan kakak lagi.
Karena kamu bukan adik aku.
Kamu itu cuma penipu, tau nggak?
Kamu penipu yang mengaku sebagai Mira.
apa sih kak
Kakak nggak takut Mama tahu masalah ini?
Kalau Mama tahu kakak bisa diusir dari rumah ini.
Aku malah seneng kok kalau Mama tahu.
Kenapa emangnya?
Bagus juga kalau dia bisa tahu.
Supaya dia bisa tahu kalau kamu itu sebenarnya siapa.
Siapa yang nyuruh kamu?
Laki-laki itu kan?
Siapa dia sebenarnya?
Tujuan dia?
Demi uang yang akan dia keruk dari sini?
Kamu itu gak punya hati sama sekali.
Kamu tahu nggak sih?
Apa yang kamu lakukan itu?
Itu bisa membuat hati Mama dan Papa tambah hancur.
Kak, aku bener-bener gak ngerti maksud kakak.
Aku juga nggak tahu siapa laki-laki yang kakak maksud.
Aku gak kenal sama laki-laki itu, Kak.
Kamu itu pembohong ya?
Dari awal kamu juga udah bohong dengan kamu bilang kamu nggak kenal.
Hari ini kamu habis menemui dia lagi.
Kak Evita, aku bener-bener gak pernah ketemu sama laki-laki itu.
Aku juga nggak pernah nemuin laki-laki itu, Kak.
Kalau gitu, boleh aku lihat tas baru kamu?
Karena aku tahu kok.
Tas itu kamu udah tukar dengan yang palsu.
Kamu tuh orang mana?
Evita, aku nggak punya kewajiban apa-apa untuk menunjukkan tas aku sama kakak.
dan aku tahu kakak cuma iri
Cuma iri sama aku.
Kakak cemburu sama aku.
Makanya Kakak selalu menyingkirkan aku dari rumah ini.
Kakak selalu berusaha mencari kesalahan aku.
lebih baik sekarang kakak keluar dari sini
Keluar dari sini.
Mana tas itu? Lepasin. Lepasin nggak? Ini tas aku. Aku pengen kasih lihat tas ini ke Mama biar Mama tahu.
lepasin tas ini
lepasin tas ini

Kamu
Ngapain sih?
Kamu selalu jahat sama Mira.
Dia nabrak sendiri kok.
Kamu tuh memang jahat.
Dari dulu kamu selalu menyakitin dia.
Kamu sirik sama Mira, ya kan?
Dulu kamu hilangin dia.
Sekarang setelah ketemu, kamu mau nyakitin dia terus.
Nggak terima perlakuan kamu.
Mama.
Mau terima.
Kamu selalu jahat sama adik kamu.
Dengerin ya.
Kamu tuh kurang ajar, anak gak tahu diri, tau gak?
Jangan pukul Evi.
Mama dengerin dulu penjelasan Evita, Ma.
Papa harus dengerin penjelasan Evita.
Mungkin di mata Mama Evita tuh gak suka sama Mira.
Tapi semua ini yang kita lakuin itu untuk Mama.
Mama harus percaya sama Evita.
Kevin itu cuma lagi mengancam Mira, Ma.
Kak Evita cuma ingin menyingkirkan Mira dari sini.
Supaya Kak Evita bisa dapat semuanya sendirian.
Dan Mira juga yakin.
Kalau Mira memberitahu Mama masalah surat itu, Ma.
Kamu dusta.
Dusta, tau gak?
Kamu itu cuma menipu kan di sini? Kamu ada di sini hanya untuk kepentingan
Pribadi.
Kepentingan.
Kamu sendiri. Dan
kamu dusta tolong
Bye semuanya.
Benar kan?
lu mesti lu terima kasih
Mama, Mama.
Dia ini cuma penipu, Mama harus percaya sama Evita.
Diam!
Kamu pikir saya bodoh percaya sama kamu?
Mama, dengar perkataan Papa.
Sedari awal sejak kedatangan gadis ini, Mama.
Keadaan di sini malah bertambah buruk.
Rumah kita tidak tenang dan selalu diributi dengan pertengkaran.
Papa tidak tahan lagi, Mama.
Mama juga nggak tahan.
Lagi. Salahin dia, dia yang selalu bikin masalah.
Dia yang bikin masalah.
Di sini Papa nggak nyalahin siapa-siapa, Mama.
Mama dengar ya.
Berkali-kali sudah Papa katakan kepada Mama.
Kalau masalah anak kita yang hilang ini, Mama.
Akan membuat orang lain mengambil keuntungan sendiri, Mama.
Dan Papa tidak ingin itu terjadi.
Mama gembira karena melihat Mira kembali.
Tapi itu jangan membuat Mama lantas menjadi buta.
Kita harus tetap waspada, Mama.
Apalagi kalau bukti-bukti kalau dia memang putri kita tidak mendukung.
Atau siapa pun kamu.
Saya tidak ingin keluarga saya jadi berantakan.
Semua jadi berprasangka dan ribut berkepanjangan.
Dan saya ingin masalah ini segera diselesaikan.
Saya hanya minta hal kecil kepada kamu.
Buktikan kalau kamu memang putri kami atau
Kalau kamu punya bekas luka.
Bakar yang sama dengan putri kami, berarti kamu

berarti kamu memang dia
berarti kamu memang dia

setelah itu dia menghabiskan tiruannya
Aku.
Aku
agang pesanku komdr
Sampai jumpa.